Serahin gelang sama kalung. Cepat.
Diam, diam, diam, diam.
gelang gelang gelang semuanya
Serahin ke gue.
Iya, atuh atuh atuh aja ya.
Semua, semua, semua.
Ya makanya, tante turunin aku aja di depan, ntar aku naik taksi.
Ya udah deh, tapi kamu jangan macem-macem.
Kalau udah sampai ke tempat temen kamu, terus kamu telpon tante.
Iya, Tante cantik. Gak mungkin.
Dan gak mungkin kalau si Tante Rempong.
Perhatiannya dan khawatirnya sama gue aja udah kayak gitu.
Gue yakin gue akan bisa menaklukkan hati dia lagi.
terima kasih ya tante
iya dadah tante
Yo, siapa lagi?
Jeruknya yang seger-seger.
Bang. Ya, Bu. Kenapa nih jeruk jelek-jelek bener bentuknya? Ini jeruk baru, Bu. Lihat aja, masih seger-seger tuh. Ya elah, yang kayak gitu.
Seger berapa sekilo? 15.000. Ah, ya elah. Mahal amat. Murah ini, Bu, 15. Eh, tukang gerobak di rumah saya itu.
5.000 jualnya. Ya udah beli sono yang di gerobak. Jeruk murah kata mahal. Ah, ngeselin banget sih. Udah deh. Ah.
Berapa kilo? Setengah aja. Ya ilah, dikit amat. Jangan begitu. Astagfirullahaladzim. Jangan pilih yang bagus-bagus. Bang Putih nih. Udah deh, Bang Putih dulu deh. Bang, sekilo. Oh, iya.
Buruan, Bang, jangan pakai lama.
Ambil aja kembaliannya.
Gila, beli bawang sekilo aja pakai pamer perhiasan. Bang, dibungkus bang bawangnya.

banyak amat buat apaan sih bu
Dia di situ. Boleh deh, boleh.
Banyak amat buat apaan sih, Bu?
Permisi.
Orang kaya mau lewat.

Minggir sedikit.
Minggir ya. Ya elah. Kabe. Apa lu? Gue mau lewat. Lu minggir, minggir.
Mau lewat dihajar.
Lu bisa minggir dikit, minggir dong. Orang kaya kan mau lewat.
Aduh, mas gue digigit nih ntar. Minggir, minggir.
Ye, makanya lu jangan sembarangan lu sama gue.
Oke deh, aduh, calon besan.
Begitu. Terima kasih ya.
Kalau begitu kan lu merasa kalau diri lu kagak kaya.
Belum tahu apa. Nyebelin banget sih jadi orang.
Udah, berapa?
Lah iyalah, itu nih buang-buang.
Kasih dah, kasih. Dah. Kasih.
Rev, makasih ya.
Harusnya aku dong yang bilang makasih kan kamu udah nganterin aku pulang.
Karena kamu tuh udah bikin hari ini tuh.
Hari yang sangat bahagia buat aku.
Karena aku bisa ketemu sama kamu lagi.
Dan setiap hari pasti bakalan kayak gini.
Harusnya aku yang makasih Boy.
Makasih juga karena kamu udah bisa bikin aku seneng.
Dan bikin aku jadi bangga banget sama

Makasih ya karena kamu udah berbagi sama fakir miskin buat bersyukur atas kembalinya aku ke sini.
Bukan aku yang berbagi.
Kan sama aja.
Eh, kamu bilang aku doang.
Sendiri dong, orang tadi rame-rame.
Aku tuh masih bingung tau gak?
Kenapa mama tiri kamu tuh baik banget sama kamu.
Masalah itu juga aku sebenarnya sih bingung, Boy.
Gak ngerti deh alasan dia apa ya.
Tapi aku yakin banget.
Kalau dia tuh tetap punya rencana buruk buat aku.
Ya udah, gak apa-apa.
Yang penting kamu harus berdoa terus ya.
Minta pertolongan sama Allah.
Tapi aku masih penasaran tau gak sih?
Kayak apa sih mama tiri kamu tuh?
Pengen ngeliat deh.
Ih, gemes banget nih, aku pengen banget deh ngomong sama Boy.
Kalau sebenarnya dia tuh udah kenal sama materi aku.
Kamu ternyata mama tirinya Reva.
Dan kamu ternyata.
Anak tirinya Adriana.
Ini bener-bener gak cocok tau.
Kamu ini benar-benar tukang bohong ya.
Kamu udah bilang kamu itu single, ternyata.
Sekarang kamu triple.
Punya suami, punya anak tiri.
Hah, gimana sih kamu?
Kamu ya, Tante gak akan pernah restuin kamu sama si Boy, si gantengnya Tante.
Gak akan, titik.
Emang tadi aku bengong ya?
Enggak kok, aku gak berasa aku bengong.
Beneran aku gak bohong.
Aku tadi cuma kepikiran soal mamaku aja.
Soal mama tiri aku siapa.
Aku bukannya bohongin kamu.
Tapi aku cuma gak bilang apa adanya aja.
Yaudah kalau gitu aku.
Langsung masuk ke rumah ya.
Udah deket itu.
Tas gue berat amat ya.
Duitnya kebanyakan gue bawa. Aduh.
Belanjaan gue udah lengkap dah.
Serahin gelang sama kalung. Cepat.
Diam, diam, diam, diam, diam.
Gelang, gelang, gelang semuanya.
Serahin ke gue.
Iya, atuh atuh atuh aja ya.
Semua, semua, semua.
Waduh. Iya, pelan-pelan ngapain?
Diam, diam, diam.
Eh, diam, diam.
gak gak gak
Makasih.
Diam, diam, diam, diam.
Diambil semua.
Waduh, waduh.
Tahu siapa gue?
Gak tahu lu siapa.
Nih lihat baik-baik tuh.
Ya udah, tahu nggak tahu.
Gak takut gua sama lu.
Sekalian aja nih.
Ini buat gua nih, buat gua nih.
Ayo. Tuh, bagus.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Terus. Bangun.
Kuat banget lu.
Apaan? Mau pemanasan dulu.
Kering.
Oke. Lama banget.
Ayo.
Syukurin, syukurin. Lagi. Aduh, jangan taruh situ. Jangan taruh situ. Ih. Apaan sih?
Berani-berani mau ambil. Ambil!
Ntar dulu topi gua, topi gua.
Eh, punya gue itu. Aduh.
Ambil, ambilin.
Topi gua. Topi pulangin dulu.
Mampus lu.
Bener-bener nih cumi keriting jago silat.
Sini, sini. Ini tasnya.
Baik amat lu. Makasih ya udah nolongin aye.
Kita sebagai calon besan harus tolong menolong.
Kalau yang satu punya kesusahan, ini bantuin.
Kesusahan, situ bantuin.
Bener, bener. Aduh, makasih banget ya.
Untung barang aye balik.
Nih, aye kasih upah, nih duit.
Imbalan. Terima aja.
Eh, calon besan, yang beginian mah banyak tuh di sini.
Nggak kudu, nggak kudu. Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Kagak mau nih.
Ayah masukin lagi ya.
Ya elah, ondel-ondel sawah. Duit segitu doang mah banyak nih di dompet.
Bener-bener ayah nggak nyangka.
Aduh, lumayan cakep, jago silat lagi.
Bersih lagi. Sorry nih, bukan lumayan cakep, emang cakep.
Yang penting semuanya udah balik ya.
Bener, bener. Makasih banyak ya.
Iya, calon besan. Eh, San, mumpung kita lagi ketemu nih berdua.
Saya mau nanya itu tanah yang di Kemang itu boleh nggak buat usaha bikin restoran gitu?
Lah, itu mah namanya bukan ikhlas. Eh, dengerin ya, yang namanya ikhlas itu kagak ngarepin itu tuh imbalan.
Lah, bagaimana sih lu?
Taunya ada batu di balik beginian di tanah, di balik batu lu.
Ah, kagak bisa dah.
Lah, sama juga bohong begini mah.
Lah, San!
Elah, kenapa juga gue ngomongin itu ya?
Ngomongin tanah gitu, bukannya harusnya biar jinak-jinak merpati dulu.